Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengubah sejumlah nama jalan Jakarta dengan nama tokoh Betawi.
Ia memastikan perubahan nama jalan ini tidak akan membebani warga.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah berkoordinasi dengan Korps Lalu Lintas Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Kemudian kantor wilayah BPN Provinsi DKI Jakarta dan Jasa Raharja.
Agar mempermudah dalam perubahan administrasi warga yang terkendala atau terkena dampak dari nama jalan yang berubah di Jakarta.
Anies mengatakan perubahan 22 nama jalan Jakarta ini masih gelombang pertama.
Warga tidak diwajibkan mengganti dokumen kependudukan seperti KTP, kartu keluarga, dokumen tanah.
Serta dokumen kendaraan bermotor apabila semuanya masih dalam masa berlaku.
Anies memastikan perubahan nama ini tidak akan merepotkan warga.
Pergantian dokumen kependudukan akan dilakukan secara proaktif oleh Dukcapil.
Tegaskan bahwa semua perubahan itu insya Allah.
Tidak membebani baik biaya maupun yang lain.
Perubahan itu semua yang masih tercatat tetap berlaku.
Dan sambil jalan nanti bertahap dilakukan perubahan.
Jadi misalnya kependudukan, ketika mengurus KTP baru.
Maka bisa berganti dengan nama jalan yang baru.
Atau kalau memang ingin langsung dirubah, bisa langsung mengubahnya.
Tapi yang masih berlaku sekarang itu tidak.
Kepala Kantor Wilayah BPN Provinsi DKI Jakarta Dwi Budi Martono.
Memastikan perubahan nama jalan ini tidak akan mempengaruhi administrasi pertanahan.
Dari warga yang terdampak perubahan nama jalan di Jakarta.
Hal senada juga disampaikan Kepala Korps Lalu Lintas Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Inspektur Jenderal Firman Santiabudi pada Senin siang.
Menurut Firman, warga yang akan mengurus perubahan nama jalan di STNK.
Tidak akan dikenakan biaya.